Kita ke informasi kasus yang menjerat Taat Pribadi.
Tim penyidik Polda Jatim dan Polres Probolinggo menyita salah satu aset Dimas Kanjeng Taat Pribadi.
Yakni rumah simpanan di area perkampungan tak jauh dari terminal bus.
Disinyalir bangunan ini difungsikan sebagai rumah singgah para pengikut yang berasal dari luar Jawa.
Menurut warga sekitar, setiap Jumat rumah ini digunakan Taat Pribadi untuk pengajian dengan pengikut-pengikutnya.
Garis polisi melintang di pagar rumah Dimas Kanjeng Taat Pribadi yang disegel dan disita tim penyidik Polda Jawa Timur di Desa Triwung Lor,
Kecamatan Kademangan, Kota Probolinggo, Jawa Timur.
Dalam penggeledahan, tim penyidik menemukan satu peti kayu dan beberapa surat penting.
Menurut warga sekitar, rumah ini dibeli Taat Pribadi 2 tahun lalu dari pemilik sebelumnya seharga 350 juta rupiah.
Taat Pribadi hanya beberapa kali datang ke rumah yang berukuran 18 kali 20 meter ini.
Saat datang, ia membagikan uang 50.000 sampai dengan 100.000 kepada setiap warga yang melintas.